Kepulauan Seribu merupakan salah satu objek wisata di pesisir Jakarta Utara.
Tak hanya wisata, di sekitar Pulau Panggang masyarakatnya hidup menjadi pembudidaya ikan.
Solihin atau yang akrab disapa Acai sudah 5 tahun menjadi pembudidaya ikan kerapu.
Ada beberapa jenis ikan kerapu yang dibudidayakan, yaitu kerapu cantang, kerapu lodi, dan kerapu tikus.
Ikan kerapu biasanya dipanen saat berumur 7 bulan.
Ikan tersebut biasanya dijual sekitar Rp100.000 hingga Rp500.000 per kilogram tergantung jenisnya.
Aceh mengaku tantangan terbesar menjadi pembudidaya ikan kerapu adalah tatkala ada limbah minyak yang mencemari air laut.
Terutama pek itu, Mbak, yang agak kedua ya kadang-kadang kan cuaca, ombak.
Kalau ukuran ikan kita udah 7 on sih, kalau ombak gede ya tidak terlalu signifikan ininya bahayanya.
Tapi kalau kita lagi pas nebar bibit ukuran 10 cm, ada ombak besar, ya itulah ikan kita.
Kadang-kadang mati 10 sehari, bisa lebih dari itu, karena kan faktor cuaca dia terlalu goyang gitu.
Harus agak tenang.
Itu aja sih.
Masih di sekitar Pulau Panggang, ada sistem pengolahan perairan air laut dangkal dari Pusat Kajian Sumber Daya Pesisir dan Lautan atau PKSPL IPB yang disebut sea farming.
Tahun 2014, Sea Farming mencoba membudidayakan udang vaname.
Udang vaname biasanya berhabitat di perairan air tawar.
Udang vaname dapat dipanen setelah 4 bulan.
Udang tersebut bisa dijual dengan harga antara Rp120 hingga Rp130 per kilogram.
Nah, kita melihat ini menjadi komoditi dan harapan baru masyarakat kira-kira di Pulau Seribu.
Karena dengan waktu budidaya yang tidak terlalu lama, 4 bulan, mereka sudah bisa panen.
Kemudian juga dengan harga yang juga tidak terlalu rendah, mereka bisa dapat keuntungan.
Dan inilah saya kira motif kita untuk mengadaptasikan udang sebagai.
Salah satu komoditas baru di kawasan sea farming kita.
Menurut pengamat tata kota Yayat Supriyatna, agar budidaya ikan di Kepulauan Seribu maju, hasilnya tak hanya dijual mentah.
Namun sebaiknya diolah menjadi sebuah produk.
Nah, kalau nangkap ikan langsung jual, harganya tidak seberapa.
Tapi bagaimana tangkap, olah.
Pengolahan itu penting.
Kerapu, kerapu itu hanya sekedar menjual.
Ikan mentahnya saja.
Apakah lebih bagus jadi tepung ikan?
Atau makanan kalengan.
Atau ada produk kerupuknya.
Atau produk apa ya, macam-macam lah dari ikan itu.
Supaya ada nilai tambah.
Saya bilang di Jakarta outlet atau pusat pertokoan perbelanjaan dari Pulau Seribu, nggak ada.
Nah, kalau DKI itu mau memajukan.
Pulau produk Pulau Seribu.
Kenapa DKI tidak punya kios badan usaha di Tanah Abang, di mall, di mana, di pasar?
Produk-produk dari warga Pulau Seribu.
Jadi orang Pulau Seribu itu merasa diwongke, merasa diperhatikan.
Pengelolaan budidaya ikan di perairan Kepulauan Seribu diharapkan dapat meningkatkan kesejahteraan.
Dan perekonomian bagi masyarakat di sekitarnya.
India Yuwono, Maria Oktober, Jakarta.